Sempat tertunda sebanyak dua kali, penyelenggaraan Kartini Run 2020 akan kembali digelar pada 2 Agustus 2020 mendatang.
Berbeda dari acara pada tahun-tahun sebelumnya, kali ini Kartini Run akan diselenggarakan secara virtual dengan jumlah peserta sebanyak 500 orang.
Meski masih dalam masa pandemi COVID-19, penyelenggaraan Kartini Run 2020 akan tetap dilaksanakan pada tahun 2020 ini oleh Persatuan Olahraga Wanita Seluruh Indonesia dan Dewan Kerajinan Nasional.
Pelaksanaan Kartini Run 2020 sendiri sempat mengalami penundaan sebanyak dua kali hingga akhirnya tetap akan dilaksanakan.
Namun peserta akan mengikuti perlombaan secara virtual.
Ketua Umum Perwosi mengatakan, dalam acara Kartini Run 2020 ini, peserta akan berlomba secara virtual.
Dan harus berlari sejauh 10 km.
Untuk penjurian, peserta terlebih dahulu harus masuk ke dalam aplikasi Zoom serta aplikasi penghitungan.
Peserta yang memiliki waktu tercepat akan ditetapkan sebagai pemenang.
Sementara medali akan dikirim melalui jasa pengiriman.
Peserta sudah mencapai 500 orang.
Di mana sebetulnya banyak sekali peminat yang ingin ikut.
Namun kami saat ini hanya membatasi 500 orang saja.
Tanggal 2 hari Minggu, tanggal 2 Agustus 2000.
Dan juga sekaligus memperingati hari ulang tahun ke-75 Republik Indonesia.
Peserta Kartini Run 2020 ini dibatasi dan pendaftaran juga telah ditutup.
Total peserta berjumlah 500 orang.
Badru Zamal, Jakarta.